Ya, apa saja implikasi putusan MK soal menteri tak perlu mundur saat ikut Pilpres dan bagaimana istana menanggapinya?
Kami akan mengulasnya bersama Ade Irfan Pulungan, tenaga ahli utama KSP, dan Titi Anggraini, anggota Dewan Pembina Perludem.
Selamat malam Mbak Titi, selamat malam Mas Irfan.
Selamat malam, Mbak Eva, Mas Irfan.
Baik. Salam sehat selalu ya. Ini Mas Irfan masih tersambung melalui jalur telepon begitu ya, Mas Irfan.
Saya ke Mas Irfan dulu. Mas Irfan, ini MK sudah memutuskan menteri yang maju dalam Pilpres tidak perlu mundur dan hanya perlu persetujuan presiden untuk cuti ataupun untuk yang lain begitu.
Dan Presiden pun sudah memberikan tanggapan. Nah, ini bagaimana sebenarnya menerjemahkan tanggapan Presiden ini?
Ya, yang pertama tentu pemerintah presiden menghormati hasil keputusan Mahkamah Konstitusi ya. Mengatakan Menteri tidak mundur dalam.
Protestasi.
Yang kedua tentu Pak Jokowi sudah bersama sudah menyampaikan pemangkunya lebih mengutamakan tugasnya.
Ini ikut berkontribusi.
Oke, Mas Irfan, mohon maaf namun nampaknya jalur komunikasi Anda masih kurang begitu lancar. Saya ke Mbak Titi dulu.
Mbak Titi, ini MK memang sudah memutuskan bahwa memang secara hukum tidak melanggar. Tapi apakah menteri yang maju pilpres ini tidak cuti, tidak menimbulkan implikasi apa pun?
Ya, jadi Mbak Eva, di dalam putusan nomor 68 garis miring PUU 20 Romawi 2022 itu, jadi Mahkamah Konstitusi memang mengatakan tidak harus mengundurkan diri.
Tetapi ada tambahannya, tetapi harus dengan izin dari presiden dan juga mendapatkan izin cuti. Jadi yang pertama harus ada persetujuan dari presiden, yang kedua mendapatkan izin cuti.

Jadi itu tidak boleh dipisahkan dari putusan 68 2022 tadi. Sehingga dengan demikian kalau kita perhatikan putusan MK tersebut sesungguhnya memberikan bola kepada presiden ya.
Untuk kemudian menentukan bagi menteri-menteri di kabinetnya apakah bisa maju sebagai calon presiden dan wakil presiden atau tidak.
Jadi posisinya adalah satu, persetujuan dari presiden untuk maju, dan yang kedua harus ada izin.

Soal izin cuti ini memang harus diatur.
Ada ketentuan lebih lanjut di dalam peraturan pemerintah yang mengatur soal izin cuti bagi mereka yang maju untuk misalnya gubernur, bupati, wali kota.
Tetapi untuk menteri itu harus diterbitkan lebih lanjut bagaimana mekanisme cuti dan lain sebagainya.
Karena kan untuk pemilu 2019 lalu yang berlaku itu pasal 170 bahwa kalau ingin maju maka harus mengundurkan diri.
Dengan dibatalkannya atau kemudian dengan adanya putusan Mahkamah Konstitusi nomor 68 2022 ini.
Maka untuk 2024 menteri bisa maju asal ada persetujuan dari presiden dan juga kemudian mendapatkan izin cuti.
Kira-kira skemanya akan seperti itu, Mbak Eva.
Oke, artinya kalau presiden tidak memberikan restu dan tidak memberikan izin, menteri tersebut tidak bisa maju pilpres dan otomatis harus mundur.
Apabila tidak mendapatkan restu, begitu ya Mbak Titi?
Ya, karena memang amar putusan Mahkamah Konstitusi menyatakan seperti itu ya.
Meskipun soal izin cutinya ini agak berbeda antara alasan yang dikemukakan oleh Hakim Saldi Isra.
Karena kalau Hakim Konstitusi Saldi Isra itu menyatakan izin cutinya itu sejak dia ditetapkan sebagai calon.
Nah, kalau di dalam putusan Mahkamah Konstitusi ini.
Dia hanya bicara bahwa mendapatkan persetujuan dan izin cuti dari presiden.
Tapi izin cutinya itu apakah selama masa kampanye atau selama berstatus sebagai calon ataukah misalnya ketika dia hanya melakukan aktivitas kampanye saja, Mbak Eva.
Ini yang agak berbeda memang antara amar putusan tersebut dengan ada satu concurring opinion.
Jadi pendapat concurring opinion ini dari Hakim Saldi Isra.
Kalau Hakim Saldi Isra itu di dalam putusan tersebut menyatakan bahwa cuti itu alasan dalam alasan berbedanya ya.
Concurring opinion, Hakim Saldi Isra itu menyatakan cutinya selama masa kampanye.
Jadi ketika seorang menteri ditetapkan sebagai calon,
Maka dia harus sudah dapatkan atau kemudian dalam kapasitas cuti begitu.
Tetapi putusan Mahkamah Konstitusi dia tidak terlalu tegas di dalam amarnya.
Amar putusan Mahkamah Konstitusi itu hanya menyebutkan sepanjang menteri dan pejabat setingkat menteri mendapatkan persetujuan dan izin cuti dari presiden.
Nah, soal izin cuti ini yang tidak terlalu terang benderang.
Apakah hanya ketika melakukan aktivitas kampanye dia lalu kemudian mendapatkan izin cuti ataukah selama masa kampanye dia harus cuti?
Nah, itu yang kemudian harus dipertegas menurut saya.
Dibutuhkan peraturan pemerintah begitu ya untuk mendetilkan skema soal persetujuan dan izin cuti ini.
Kalau kami sendiri mendorong agar izin cuti itu adalah cuti selama dia berstatus sebagai calon ya.
Jadi sehingga ketika dia ditetapkan sebagai calon.
Maka saat itu juga dia harus nonaktif sementara atau berada dalam status cuti.
Untuk menghindari penyalahgunaan wewenang ataupun penyimpangan.
Penyimpangan-penyimpangan yang bisa terjadi ketika dia menjabat menteri.
Tetapi kalau lebih mau sebenarnya strategis lagi bagi Jokowi karena ini periode kedua.
Di mana dia perlu untuk memastikan semua kerja kerja dan program pemerintah berjalan baik.
Lalu juga agenda strategis yang harus dituntaskan di periode kedua berjalan tanpa gangguan atau tantangan penurunan kinerja.
Harusnya Presiden Joko.
Widodo tegas saja kalau ada menteri yang ingin maju sebagai capres atau cawapres.
Ya di reshuffle begitu ya.
Reshuffle-nya bisa dengan figur yang berasal dari partai yang sama begitu ya.
Atau orang yang memang bisa dipastikan bisa menjalankan tugas tugasnya dengan baik.
Kira-kira begitu Mbak Eva.
Oke, yang jelas sekarang bolanya berarti di tangan Presiden begitu, Mas Irfan.
Nah, bagaimana kemudian Presiden menerjemahkan putusan MK ini kalau begitu?
Ya, yang pertama Mbak Eva, tentu pemerintah dan presiden ya menghormati putusan Mahkamah Konstitusi ini. Ya, ini kan memang harus kita patuhi bersama.
Yang kedua, seperti yang sudah dijelaskan oleh Presiden ya, Presiden meminta kepada para menterinya, pembantunya, mengutamakan tugasnya meski ikut nanti berkontestasi pada Pilpres.
Karena tentu sebagai pembantu presiden, mereka ini adalah menjalankan program-program yang sudah diatur dalam RPJM.
Menjalankan visi yang sudah ditetapkan dan ditentukan oleh Presiden.
Nah, pertanyaan besar kan memang bagi kita semua.
Jauh mana misalnya para menteri ini yang nantinya ikut berkonsultasi ini.
Apakah ada keseimbangan dalam ya sebagai.
Kontestan ya dalam pilpres, dan dia sebagai pembantu presiden yang harus mempunyai tugas dan kewajiban melanjutkan pelaksanaan program-program yang itu sudah ditetapkan oleh presiden.
Oke, artinya presiden memang sudah mencium begitu ya, atau menangkap indikasi bahwa memang nanti kalau ada menterinya yang kemudian ikut dalam kontestasi pilpres ini akan terganggu.
Kinerjanya, seperti itu Mas Irfan.
Sebagai menteri ini kan pembantu presiden, Mbak Eva.
Nah, apakah siapa pun yang misalnya ingin ikut dalam berkontestasi dalam Pilpres
Itu kan hak politik seseorang.
Tapi juga ada tugas yang harus diselesaikan sampai akhir masa jabatan pemerintah Pak Jokowi.
ya ini dua puluh oktober dua ribu dua puluh empat
ya ini dua puluh oktober dua ribu dua puluh empat
Nah, dia harus.
Nah, kalau apakah pertanyaan kita semua ini kan, apakah para menteri ini yang ikut nanti konsultasi di pilpres itu.
Dia mampu, dia mempunyai cukup waktu, ya.
Membagi waktunya dalam kampanye pilpres dan menjalankan program program sektoral yang itu menjadi beban dan tanggung jawab dia.
Itu pertanyaan besar kita.
Tidak juga dihalangi, tapi.
Ini yang harus ditunjukkan kepada publik dan masyarakat, ke mana misalnya program-program itu bisa berjalan dengan baik.
Dan itu bisa dirasakan oleh masyarakat.
Oke, karena itulah Presiden merasa bahwa dengan kemudian mencalonkan diri menjadi calon presiden ataupun wakil presiden.
Akan melihat kinerjanya, kemudian melakukan evaluasi.
Kalau tadi Mbak Titin.
Mbak Titi mengatakan bahwa kalau sudah begitu tegas saja.
Mengapa kemudian presiden langsung mereshuffle saja kalau begitu?
Nah, apakah kemudian pemikiran itu juga ada di kepala presiden untuk melakukan reshuffle saja apabila nanti ada menteri-menteri yang kemudian maju dalam kontestasi Pilpres?
Ya, Presiden kan udah menjelaskan juga lah, Mbak Eva.
Nanti kalau tidak mampu kan akan dievaluasi.
Ya kan kita nggak tahu bentuk evaluasi itu apakah bentuk reshuffle atau bagaimana, itu kan hak prerogatifnya presiden.
Presiden sudah menyatakan, saya akan evaluasi.
Nanti kita tunggu saja.
Kan kita juga belum tahu menteri-menteri mana yang ikut berkonsultasi.
Kan? Kita belum tahu ini.
Nah, waktu pendaftarannya juga masih lama ya Mbak Titi ya.
Ya kan? Kita tunggu saja.
Tapi sejauh ini sudahkah ada menteri-menteri yang memang kita tahu ya Mas Irfan, ada beberapa menteri-menteri dari Pak Jokowi ini yang sudah dideklarasikan menjadi capres di dalam internal partainya begitu.
Tapi secara resmi begitu ya, apakah kemudian menteri-menteri ini sudah menyatakan secara langsung kepada presiden bahwa mereka akan maju dalam kontestasi Pilpres 2024?
Sudahkah ada yang mengatakan ke Presiden secara langsung?
Itu kan masih dalam internal partai politik masing-masing, Mbak Eva.
Kita kan juga belum bisa memastikan dan belum bisa dapatkan jawaban kepastian itu.
Ya kan? Paling tidak nanti kita tunggulah pada saat waktunya jadwal pendaftaran untuk pilpres itu.
Di situ baru kita bisa memastikan siapa-siapa pembantu presiden ini yang punya berkeinginan.
ya kan paling tidak nanti kita tunggulah pada saat waktunya jadwal pendaftaran untuk pilpres itu

Oke, Mbak Titi, sambil kemudian nanti kita lihat begitu ya bagaimana Presiden menilai kinerja menteri-menterinya.
Apakah perlu dilakukan evaluasi ataukah sampai sejauh reshuffle?
Kalau kemudian memang menjalankan tugas kementeriannya sampai akhir masa periode pemerintahan Pak Jokowi Ma'ruf ini.
Menurut Anda idealnya untuk melakukan cuti itu bagaimana, Mbak Titi?

Memang pendaftaran calon presiden dan wakil presiden itu dari sisi jadwal masih cukup lama ya.
Kalau kita lihat peraturan KPU nomor 3 tahun 2020.
Pendaftaran paslon itu baru akan berlangsung 19 Oktober tahapannya tahun 2022.
Jadi cukup lama memang.
Dan justru karena proses pendaftarannya itu.

Dan juga menteri yang berdasarkan informasi yang kita dapat sebagai publik punya potensi untuk maju.
Menuju masa-masa pendaftaran itu presiden mestinya juga harus mulai mengantisipasi ya.
Karena pasti atensi politik mereka untuk melakukan aktivitas aktivitas politik elektoral pasti akan meningkat.
Artinya pasti akan juga berdampak pada kinerja mereka di dalam memimpin kementerian, itu yang pertama.
Nah, yang kedua terkait dengan ketentuan persetujuan atau cuti ini.
Menurut saya presiden dalam hal ini pemerintah perlu menindaklanjuti dengan menerbitkan peraturan pemerintah.
Atau setidak-tidaknya peraturan presiden yang mengatur tentang mekanisme persetujuan atau cuti tersebut.
Kalau memang misalnya pilihan untuk mereshuffle itu tidak diambil sebagai pilihan.
Kami mendorong paling minimal sekali adalah menteri.
Itu cuti nonaktif sementara atau cuti di luar tanggungan negara selama dia berstatus sebagai calon tetap.
Atau selama masa kampanye.
Sehingga dengan demikian kita bisa betul-betul memastikan tidak ada fasilitasi dari negara.
Yang bisa kemudian punya peluang disalahgunakan ketika dia berstatus sebagai calon presiden dan wakil presiden.
Karena sebagai calon presiden dan wakil presiden dia kan mendapatkan.
Setidaknya tiga pelayanan ya, satu protokoler, yang kedua itu layanan kesehatan,
Dan yang ketiga itu pengamanan begitu.
Pasti setidaknya kalau dia tidak dalam kapasitas cuti penuh selama masa kampanye.
Hal hal itu kan akan melekat ya kepada dia sebagai status calon yang juga menjalankan tugas atau fungsi sebagai menteri.
Sehingga kami berpandangan ya satu, ini akan lebih tepat bagi presiden di tengah tenggat banyak program strategis.
Yang harus dituntaskan.
Lebih baik agar pembantu pembantunya itu bekerja penuh waktu tanpa harus diganggu oleh aktivitas politik.
Yang pasti akan menyita waktu dan terperhatian tenaga serta konsentrasi menteri.
Jadi kalau ada yang maju, ya sebaiknya reshuffle saja.
Begitu ya, pilihan reshuffle kan bisa dengan misalnya orang-orang yang punya kapasitas yang betul bisa menopang kerja kerja presiden.
Yang kedua, kalau reshuffle tidak jadi pilihan,
Paling minimal sekali ya.
Maka diminta untuk cuti atau nonaktif sementara selama yang bersangkutan berstatus sebagai calon.
Sehingga tidak mengganggu kerja kerja sebagai menteri.
Dan menutup keran untuk kemudian terjadi penyalahgunaan di dalam kerja kerja penyelenggaraan pemerintahan.
Kira-kira begitu Mbak Eva.
Oke, Mas Irfan, silakan ditanggapi.
Kalau kemudian memang pilihan reshuffle ini tidak diambil oleh presiden.
Memang Presiden juga sempat mengatakan.
Apakah memang perlu begitu ya melakukan cuti panjang?
Nah, ini bagaimana kemudian nanti pengaturan mekanisme cuti bagi menteri-menteri yang kemudian ikut kontestasi Pilpres?
Ya, Mbak Eva, ini kan putusan Mahkamah Konstitusi ini kan masih baru ya.
Baru dikeluarkan dalam minggu ini.
Juga belum mendapatkan masukan ya.
Dari KPU, penyelenggara pemilu lainnya.
Putusan MK ini.
Regulasi yang harus dikeluarkan atau ditetapkan.
Terhadap hasil putusan Mahkamah Konstitusi ini.
Tentang pengaturan cuti.
Dan lain sebagainya.
Untuk mengantisipasi tidak terjadi persoalan baru ya.
Apakah Kemendagri atau.
KPU akan berkoordinasi.
Ataupun mungkin DPR ya.
Akan berkoordinasi untuk.
Menganalisa atau membahas hasil putusan.
Mahkamah Konstitusi ini.
Yang jelas tentu.
Presiden sangat tegas.
Para pembantunya ini, menterinya ini.
Meskipun ikut berkontestasi dalam.
Nanti. Saya akan evaluasi.
Seharusnya sudah menjadi.
warning ya.
Kepada siapa pun yang bersangkutan.
Maju sebagai pilpres gitu.
Apakah mungkin dia
Dia yang mengundur.
Dia yang
mengundurkan diri.
Itu kan bisa.
Bisa dimungkinkan juga.
Harus di reshuffle.
Dia tahu mungkin.
Tidak akan bisa mampu.
Tenaga dan pikirannya.
Tugas-tugas pemerintahan yang.
Harus diselesaikan sampai 20 Oktober.
Oke, jadi Anda ingin mengatakan bahwa
Pernyataan Presiden soal evaluasi ini adalah
Supaya menteri-menterinya yang memang sudah bersiap untuk ikut kontestasi.
Sudah mulai mengukur diri.
Tidak sanggup untuk.
Mengutamakan kerja menterinya.
Lebih baik mundur saja begitu ya Mas Irfan ya?
Ya, itu kan demi.
Semua program-program yang sudah disepakati.
Bisa berjalan dengan efektif.
Sesuai dengan harapan.
Dan itu di.
Dirasakan oleh masyarakat.
Komitmen di awal kan itu seperti itu.
Karena satu dua orang.
Karena urusan pemilu.
Posisi satu menteri.
Bisa beririsan dengan posisi menteri-menteri yang lainnya.
Koordinasi dan kolaborasi.
Antar satu menteri dengan menteri lainnya itu bisa.
Dalam melaksanakan menuntaskan.
Program-program pemerintahnya ada.
Supaya capaian pemerintah.
Bisa diharapkan sesuai dengan.
Rencana yang ada gitu.
Kalau kemudian kita bandingkan dengan 2019.
Misalnya di saat.
Petahana kemudian maju dalam Pilpres 2019.
Saat itu Presiden.
Beberapa hari cuti begitu ya.
Pada saat melakukan aktivitas kampanye.
Nah, ini apa bedanya dengan
Saat ini kalau begitu?
Kalau untuk presiden.
Kita sudah banyak contoh.
Pak SB juga seperti.
Sudah kita pernah.
Pak Eva ya.
Harus kita perdebatkan lagi.
Atau setback ke belakang lagi.
Misalnya kita melihat 2019 gitu.
Di masa Pak SB juga.
Beliau sebagai presiden.
Posisinya sama dengan Pak Jokowi gitu.
Nah, hari ini kan ada.
Baru yang diputuskan oleh.
Mahkamah Konstitusi.
Kita juga dengar ya.
Jangankan menjadi presiden.
Menjadi anggota DPR aja.
Para pembantu ini.
Bantu presiden ini sebagai menteri ini juga harus mundur.
Ini kan juga dalam konteks apa?
Dia bisa konsentrasi untuk melanjutkan programnya dan.
Meneruskan dan menyelesaikan program-program yang ada gitu.
Jadi tugas dan fungsi dia sebagai pembantu presiden.
Oke, Mbak Titi.
Mbak Titi ingin menambahkan soal bagaimana kemudian kalau kita mengkomparasikan dengan
apa yang terjadi di dua ribu sembilan belas
Di mana saat itu Presiden Jokowi juga melakukan cuti gitu.
Di saat melakukan aktivitas kampanye.
Apa kemudian yang berbeda dengan sekarang?
Memang berbeda ya.
Karena kalau presiden itu kan dia dalam status atau kapasitas sebagai petahana.
Berkompetisi untuk maju.
Pada posisi jabatan periode kedua.
Kalau kita baca putusan-putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang agak membedakan kalau kepala daerah maju kembali sebagai petahana.
Maka dia harus cuti selama masa kampanye.
Itu kalau kepala daerah dan wakil kepala daerah maju di pilkada.
Tetapi kemudian mengapa presiden tidak?
Karena kan dalam diri presiden itu melekat posisi sebagai kepala pemerintahan.
Dan juga sebagai kepala negara dalam sistem presidensial kita.
Oleh karena itu.
Di dalam salah satu putusan Mahkamah Konstitusi disebutkan bahwa presiden dan wakil presiden yang berstatus sebagai calon.
Dia cukup hanya cuti ketika sedang melakukan aktivitas kampanye.
Tetapi kalau menteri kan berbeda.
Menteri itu menjalankan kerja kerja eksekutif kepemimpinan di kementerian.
Di mana mereka memiliki tugas untuk menjalankan fungsi yang.
Kalau di dalam putusan MK kita baca mengapa dia tidak harus mundur.
Karena dia dianggap sebagai satu cabang kekuasaan yang kemudian melekat dalam rumpun eksekutif presiden.
Nah, karena dia melekat pada rumpun eksekutif presiden.
Maka kalau dia menjadi menteri,
Dia harus dengan persetujuan presiden dan juga kemudian cuti.
Nah, memang cutinya ini yang agak berbeda.
Kapasitas dia kan bukan kepala pemerintahan.
Juga kepala negara ya.
Tetapi eksekutif yang menjalankan roda kementerian.
Pembantu presiden yang harus mengerjakan program-program yang menjadi program kerja pemerintah begitu.
Itu yang membedakan memang dengan presiden.
Nah, para menteri yang ingin maju sebagai capres atau cawapres.
Saya kira perlu belajar dari Sandiaga Uno ya.
Ketika maju sebagai cawapres di pemilu 2019.
Posisinya sebagai wakil gubernur.
Itu tidak mewajibkan.
Dia kalau maju sebagai cawapres untuk mengundurkan diri.
Tetapi yang bersangkutan memilih untuk mengundurkan diri.
Karena tidak mau mengganggu misalnya kerja-kerja di pemerintahan daerah DKI Jakarta.
Nah, kalau seorang wakil gubernur saja mawas diri,
Bahwa dalam kapasitas wakil gubernur.
Dia berstatus sebagai cawapres bisa mengganggu.
Apalagi seorang menteri.
Yang mengelola pemerintahan dalam hal ini kementerian dan juga.
Punya tugas dari presiden untuk menuntaskan misalnya program program strategis di penghujung periode kedua.
Jadi memang dalam hal ini karena putusan Mahkamah Konstitusi ini juga sudah kadung ya.
Sudah keluar begitu dan kita semua harus menghormati.
Saya kira memang opsinya ada beberapa pilihan.
Yang lebih istilahnya lebih menjadi.
Role model dan pendidikan politik yang baik.
Kalau orang berstatus menteri ingin maju sebagai capres.
Atau cawapres, ya mawas diri sejak awal, satu, mengundurkan diri.
Karena memang kerja menteri itu amanah besar ya.
Sebagai pembantu presiden dan mencapreskan atau mencawapreskan diri.
Juga pekerjaan besar yang membutuhkan konsentrasi maksimal begitu.
Nah, itu yang pertama, memang lebih baik mawas diri untuk mengundurkan diri.
Yang kedua ya dorongan tadi presiden untuk membuat peraturan pemerintah.
Mengatur soal mekanisme persetujuan.
Dan cuti ini. Kalau kami sih berharap ya Presiden betul-betul dalam hal ini ya.
Untuk memastikan kerja kerja pemerintahan tidak terganggu ya reshuffle saja.
Apalagi ini periode kedua yang PR kita sangat banyak ya.
Misalnya soal IKN, belum lagi program strategis lainnya gitu.
Kira-kira seperti itu, Mbak Eva.
Oke, Mas Irfan, kalau menurut KSP sendiri,
Apa saja pertimbangan Presiden kalau memang kemudian tadi Anda katakan.
Evaluasi, harapannya adalah menteri-menteri yang terkait bisa menangkap sinyal itu dan mundur saja.
Tapi kalau kemudian memang tidak mundur.
Apa saja pertimbangan Presiden untuk melakukan reshuffle kabinet atau tidak melakukan reshuffle kabinet?
Ya, itu nanti kita serahkan Mbak Eva kepada Presiden.
Karena saya yakin dan percaya presidenlah yang mengetahui, memahami ya satu persatu.
Kinerja dan bagaimana menteri-menteri ini menjalankan program-program atau penugasan yang dilakukan.
Dilakukan oleh presiden gitu. Ya, ini kan masih baru, kita tunggu saja lah gitu. Ya kan, pendaftaran.
Untuk capres cawapres.
Ini juga masih lama ya. Kita belum tahu apakah misalnya.
Atau kan enggak, kita belum tahu.
Karena dinamika politik ini kan bisa berubah.
Kapan saja gitu.
Ya, kalau hari ini memang ada yang
Dan mendeklarasikan di partainya.
Yaitu internal partai, tapi.
Secara pasti kan formal.
Belum ada yang menyatakan.
Menjadi presiden secara terang-terangan.
Belum juga kan gitu.
Pemerintahan hari ini masih terus bekerja ya.
Banyak sampai 20 Oktober 2018.
Terus masih memikirkan.
Juga belum selesai ya. Sekarang.
Masih ada varian baru COVID.
Yang lagi naik di Jakarta.
Ini juga konfederasi.
Kita ini bisa terus.
Eksis ya, perekonomian kita bisa.
Gerakan-gerakan roda ekonomi.
Bisa geliatnya bisa maju.
Dan bagaimana ke depannya.
Urusan-urusan pemerintahan yang ada.
Bisa berjalan dengan baik.
Terus sekarang ini berjalan ya kan.
Yang harus dilakukan oleh.
Dan hari ini sampai dengan.
Masa waktunya habis itulah butuh.
Semua para pembantunya.
yang juga menjawabkan
yang juga menjawabkan
yang juga menjawabkan
Sudah ada menteri-menteri yang kemudian.
Deklarasi secara internal itu sama sekali.
Tidak mengganggu kinerja.
Salah satu pembantu.
Atau salah satu.
Ya sah saja, itu kan demokrasi.
Ya kan, artinya kan belum juga.
Juga. Biasanya kan belum ada.
Kepastian calon yang definitif.
Yang benar-benar bisa.
Capres maupun cawapres.
Yang pasti kan belum.
Semua juga belum, semua masih.
Berandai-andai, semua juga masih.
Calon dengan calon yang lainnya gitu.
Dan belum ada begitu ya.
Partai politik ya, ketika misalnya.
Ketua umumnya mencalonkan.
Itu kan internal ya.
Tapi kan belum tahu kita apakah memang betul.
Dengan masa jabatan.
Di pemilu nanti.
Atau memang ada perubahan.
Kita belum tahu juga, Mbak Eva.
Sangat dinamis begitu ya.
Dan sejauh ini tapi memang belum ada.
Dukungan yang disampaikan.
Atau yang dilakukan Presiden Jokowi.
Secara resmi misalnya terhadap.
Salah satu menterinya.
Yang kemudian sudah mulai muncul.
Namanya sudah mulai dideklarasikan.
Itu belum jelas.
Begitu ya, Mas Irfan?
Mbak Eva ini suka mancing-mancing ah.
Ada dukung mendukung untuk Pak Jokowi.
Nggak mendukung satu orang atau.
Pesan-pesan untuk capres nanti.
Jelas beliau perintahkan.
Ya, semua program pemerintah.
Di semua sektor kewenangannya.
Itu harus dituntaskan dan dilaksanakan.
Sampai dengan 20 Oktober.
Oke, oke, terakhir ke Mbak Titi.

Kalau kemudian kita bicara.
pilpres.
kemudian kita bicara tentang
Kita bicara juga secara luas.
Pemilu, begitu ada pilkada juga.
Aturan yang ideal ini bagaimana?
Tadi kan Mbak Titi sempat mengatakan.
Misalnya ada contoh Pak Sandiaga Uno yang kemudian.
Mundur karena maju dalam.
Kontestasi pilpres, tapi kemudian nanti juga akan.
Kita akan menghadapi pilkada juga.
Kemudian pemilu. Nah, aturan.
Yang paling tepat ini bagaimana?
Untuk kemudian pihak-pihak.
Yang ikut dalam kontestasi ini.
Melakukan atau menjalankan.
Kontestasi.
Secara fair.
Begitu, tidak ada pihak yang diuntungkan.
Karena tidak ada yang kemudian nanti.
Menggunakan fasilitas yang dimiliki.
Sebenarnya juga ini mumpung.
Ada Mas Irfan ya.
Kita juga menitipkan.
Pesan kepada Presiden Joko Widodo.
Karena di kabinetnya ini.
Kan yang merupakan pimpinan.
Partai politik dan juga.
Merupakan aktor politik ya.
Kader-kader partai itu bukan hanya satu dua.
Dan antisipasi pada
Potensi terjadinya penyimpangan.
Ataupun kemudian penyalahgunaan.
Kewenangan itu memang harus.
Diwaspadai. Jadi bukan hanya menu.
Menunggu ada yang.
Kemudian maju capres.
Atau cawapres, tetapi tindakan-tindakan.
Yang mengarah kepada.
Abuse of power atau penyalahgunaan.
Kekuasaan, jabatan, wewenang.
Anggaran itu juga harus.
Dan dipastikan dieliminir.
Sejak jauh-jauh hari.
Pendaftarannya memang masih lama.
Oktober tahapan pendaftaran.
Politisasi jabatan itu.
Pengalaman misalnya beberapa.
Teman masyarakat sipil melaporkan.
Salah satu menteri yang mengarahkan.
Program yang di dalam pengelolaannya.
Menganjurkan peserta memilih anaknya.
Begitu. Nah, hal-hal seperti itu juga.
Perlu diantisipasi, Mbak Eva, itu yang pertama.
Nah, yang kedua aturan.
Apa yang sekiranya.
Memang bisa menghadirkan.
Kompetisi yang lebih adil dan setara.
Ya kalau mau memang menteri itu.
Karena kita di periode kedua.
Tenggat Pak Jokowi ini.
Banyak sekali penuntasan program strategis.
Yang harus diselesaikan. Maka
Pilihannya ya tegas tegas saja.
Mengundurkan diri atau kemudian.
Di reshuffle begitu ya. Jadi.
Harapan kita sih.
Menganggap konstitusional misalnya.
Pasal 170. Tapi kan putusan itu.
Sudah terbit dan kita menghormati.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Tinggal yang kita tunggu adalah tindak lanjut.
Kami berharap bisa diterbitkan.
Peraturan pemerintah yang
Mengatur soal skema.
Kementerian persetujuan dan juga.
Izin cuti ini. Dan paling minimal.
Sekali ya kalau reshuffle.
Tidak menjadi pilihan, misalnya karena
Pertimbangan kalau dia gagal terpilih.
Maka bisa kembali bertugas.
Sebagai menteri misalnya. Karena kan.
Setelah 14 Februari itu.
Di hari itu juga kalau pilpres.
Karena relatif hitung.
Cepat dan lain sebagainya itu kan cepat sekali ya.
Nah, mungkin masih.
Mempertimbangkan misalnya antara
Februari sampai Oktober itu.
Untuk memberi peran kepada yang bersangkutan.
Oleh karena itu ya.
Selama yang berstatus yang.
Bersangkutan berstatus sebagai calon.
Atau selama masa kampanye.
Tetapi lagi-lagi saat ini kita
Butuh figur yang bisa.
Menjadi contoh ya, teladan.
Negarawan kepada publik.
Ya memang kalau ingin maju capres cawapres.
Berikan otoritas untuk.
Mengelola kementerian kepada.
Figur yang bisa bekerja optimal, maksimal.
Profesional mengundurkan diri.
Begitu ya, karena memang.
Berkontestasi itu tidak bisa setengah-setengah.
Dan itu menjadi teladan yang baik.
Bagi publik dan pemilih.
Kita, Mbak Eva. Baik, kita tunggu.
Sama-sama nanti aturannya.
Akan seperti apa dan juga kita tunggu.
Sama-sama tokoh yang kemudian berjiwa.
Besar untuk nantinya menciptakan.
Pertarungan yang adil tentunya.
Bagi semuanya. Mbak Titi.
Mas Irfan, terima kasih atas waktunya.
Di CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Ya, terima kasih Mbak Eva.
Salam sehat selalu.